Menindaklanjuti penyidikan kasus suap pembangunan pembangkit listrik tenaga uap atau PLTU Riau 1.
Komisi Pemberantasan Korupsi akan memanggil Direktur Utama PLN, Sofyan Basir, pada Jumat 20 Juli besok.
Hal itu diungkapkan juru bicara KPK Febri Diansyah kepada detik.com.
Nama Sofian Basir mulai mencuat dalam kasus suap pembangunan PLTU Riau I.
Sejak penyidik KPK melakukan penggeledahan di rumahnya akhir pekan kemarin.
CCTV dari kediaman Sofian juga ikut disita oleh penyidik KPK.
Selain Sofyan, KPK juga turut memeriksa Menteri Sosial Idrus Marham dalam kasus pembangunan PLTU Riau I.
KPK merencanakan pemanggilan Idrus pada hari Kamis ini.
Sementara itu, Menteri Sosial Idrus Marham memastikan akan memenuhi panggilan penyidik KPK hari ini.
Pemeriksaan Idrus sebagai saksi terkait dugaan korupsi dalam kontrak kerjasama pembangunan PLTU Riau I.
Dengan tersangka politisi Golkar Eni Saragih.
Besok aja lah. Intinya saya besok datang gitu.
Saya datang lah. Ada rapat itu di DPR tapi saya tetap datang.
Rencananya jam berapa, Pak?
Pak, menurut Pak Idrus, perkara ini seperti apa sih?
Masa saya mengatakan seperti apa, biarlah KPK yang beri penilaian.
Tapi ini merugikan Pak Idrus sendiri nggak? Oh, jangan.
Udah, nanti kita ini deh ya, nanti kita ini ya. Terima kasih, Pak. Terima kasih, Pak.
terima kasih pak